Ikan paus. Reva potongin wortelnya ya, Mi. Iya. Pinter tuh ngupasnya.
Potongin kecil-kecil ya.
Ini airnya udah mendidih.
Masukin ini dulu.
Kita masukin sayurannya dulu.
Udah matang belum nih?
Belum, Pi. Sabar ya, Pi.
Udah lapar ya?
Bingung mesti bayar berapa nih seorang cat.
Lebay nih papi mulai deh.
Seorang suami itu sama dengan.
Yang manja, ya Mami ya?
Papi udah lapar ya? Sabar ya, Pi.
Sebentar lagi mateng kok.
Papi ini aneh ya.
Kayak anak TK aja ya.
Sampai ketemu di sana ya. Iya.
Bentar ya, Pi.
Wanginya, aromanya itu yang khas.
Papi so sweet banget sih sama Mami.
Ada maunya pasti dia.
Dan ini.
Udah nanti mami aja deh.
Malah yang satu bengong.
Mau nambah lagi?
Kalau nambah, ntar nggak bisa makan ini.
Puding spesial bikinan kamu itu.
Gimana? Semuanya udah ready belum? Siap, Bu. Udah ya? Udah, Bu. Cocok namanya. Ya.
Ibu Kety itu udah selesai.
Jam berapa ini? Aduh, Lu, kamu kan tahu kita tuh udah gak mungkin lagi.
Ya, kok sekarang bos langsung turun direct ya? Memang udah nggak percaya.
Kata Ratih, kemarin dia bilang.
Kalau dana operasional perusahaan kita.
Tinggal 100 juta rupiah.
Karena bos itu udah ngambil banyak.
Atau jangan-jangan perusahaan kita mau bangkrut lagi.
Jangan dong, nanti kita kerja di mana ya kan?
Yaudah yuk ke kerja yuk.
Serius kan lu, bro?
Ya, denger denger sih kayak gitu kemarin.
Gue gak ada dialog yang gue harus hafalin kan, cuy.
Lu datang ke sini nengokin gua atau lu sibuk sendiri sih?
Lagi ini nih. Lagi asik.
Asik dulu.
Tadi atuh kumpul-kumpul sama-sama temen-temen kita.
Tapi tuh lu tuh sekarang judulnya tuh lagi kerja.
Aduh cuy, kenapa harus stres sama tegang kayak gitu?
Aduh, bener pisan geningan jadi jelema.
Aduh, sambil menyelam minum air.
Jadi sambil syuting kita kumpul-kumpul.
Kebanyakan minum air kembung.
Tapi terserah lu deh.
Yang penting lu udah touch up kan?
Soalnya tadi gue ngeliat muka lu agak-agak berminyak gitu loh.
Pernah ngerawat ya.
Gak pernah facial ya?
Lu nuduh gua gak perawatan.
Lu gak lihat muka gua kinclong cemerlang kayak begini?
Botox, benang segala macem.
Udah tanem-tanem tau gak, tinggal susuk ya gue mau tanem.
Katanya buru-buru.
Lo berdua kok malah sibuk sendiri sih?
Iya, yang ada ribut aja.
Yang makeup tuh lagi pipis, tau nggak?
lu yang touch up in aja ya
lu yang touch up in
Biar ntar pegawai gue aja, staff gue aja, oke?
Gue gak mau ditancap sama lo.
Alhamdulillah, bentar lagi kelar.
Wah, udah malam nih.
Cek juga data kantor.
Apakah sesuai dengan berkas ini dengan data klien?
Malam ini bisa kelar kan?
Gimana bisa kelar malam ini?
Ini aja udah jam berapa?
Kerjaan saya juga masih belum selesai yang ini.
Ya saya nggak tahu caranya gimana.
Pokoknya malam ini harus kelar.
Dan satu lagi, mulai sekarang panggil saya Pak Dono.
Jangan dandong-dandong aja dong.
Saya ini sekarang atasannya Pak Wirawan.
Kelihatan dari dandanannya kayaknya gak bakalan nemenin gue makan deh.
Ya enggak lah.
Gue pengen pergi.
Tapi kok lo makan duluan?
Ini gue belum makan.
Ya lagian kan gue kan nunggu maghrib baru buka puasa.
Terus tadi gue udah ditelepon.
Katanya mereka bakalan pulang malam.
Ya, tapi gue minta maaf nih.
Gue bukannya gak bisa nemenin lo buka puasa atau nemenin lo makan.
Cuma gue udah cantik begini.
Udah keren begini, jadi gue harus pergi.
Pergi sama siapa?
Sama cowok itu lagi?
Eh, penasaran gue sama cowok itu.
Siapa sih namanya?
Kalau misalnya dia jemput lo, gue kenalan ya.
Ih, pertanyaan lo kayak emak-emak deh.
Rempong, banyak banget.
Tenang aja, tenang.
Udah deh gue jalan dulu. Ya.
Apalagi sih?
Kalau kenapa-kenapa telepon gue ya.
Pakai rok dong.
Thanks banget ya lo udah mau ngajak gue belajar bareng di sini.
Ya elah, lu lebay banget sih lu.
Yang penting kita fokus Ki buat UN.
Kalau masalah fokus sih, jujur gue lagi gak fokus.
Jadi lu tau.
Si Willy tuh lagi cemburu banget sama gue.
Gara gara si Nadine tuh suka minta antar jemput gue.
Ya mau gimana lagi?
Lu suka sama dia?
Ya kayaknya sih enggak, Mon.
Tapi nggak tahu juga sih.
Lagian juga gue gak mikir buat macarin dia, Mon.
Kalau si Nadine minta diantar gue terus.
Apalagi pas kemarin.
Di situ gue bingung.
Kayak ngerasa gue tuh punya kewajiban buat ngelindungin si Nadine.
Si Willy yang suka sama si Nadine malah anggap masalah ini tuh jadi salah sangka.
Tadi pas gue nolongin si Willy yang lagi dikeroyok anak Black Cobra aja.
Dia main cabut gitu aja.
Kenapa jadi gini sih?
Kalau saran gue sih, Ki.
Yang penting jangan sampai ada perselisihan lagi lah antara anak klub aja.
Ya kalau gue sih juga pengennya kayak gitu, Mon.
Gue pengen usahain banget buat antara kita tuh jangan ada permusuhan.
Kamu buruan sini ke rumah sakit sekarang ya.
Kenapa emang ya, Bah?
Eh, mama kamu ih jatuh.
Ya, Bah, aku segera ke sana sekarang ya.
Ya makasih, Bah. Assalamualaikum.
Jalan kita ke rumah sakit ya.
Nyokap gue jatuh.
Pokoknya lo makan yang banyak ya, jangan malu-malu. Soalnya gue juga makannya banyak.
Kenapa takut kalau gue jaim? Tenang, gue apa adanya kok.
Bagus deh. Gue suka yang begitu. Apa adanya.
Kayaknya bakalan gampang banget nih gue naklukin cewek ini.
Terus sekarang tugas kuliah lo gimana?
Ya gitu-gitu aja. Masih gue kerjain.
Gue takut deh nanti di kampus gak punya temen.
Udah lo tenang aja. Pokoknya di kampus nanti gue temenin lo terus.
Iya, gue janji. Pokoknya gue temenin lo terus. Setiap saat.

Tenang aja. Udah makan?
Aduh, ini cowok baik banget ya.
Nah lo, mau ngapain tangannya?
Itu ada coklat di bibir lo.
Lo harusnya ngomong aja lagi sama gue, kan gue bisa sendiri.
Ya pokoknya gue bakal bantuin lo deh apa pun itu.
Sekarang kan ada coklat ya, maksudnya sih mau bersihin.
Kalau dia sekali lagi ucapin atau ngelakuin sesuatu yang kayak tadi barusan.
ii ii ii
Naha dikat. Naha.
Endorse dikat geuningan naha.
Gak gitu dong, Kat. Serius. Nggak gitu.
Serius, lu gak lihat lu belakang lu apa laut?
Lalu bikin konsep yang kagak nyambung.
Aduh, udah paling cakep dah. Oke, ulang lagi, oke.
Kan bagus kan yang ikan paus? Oke.
Pisan ya konsep geningan aya laut.
Di pasir. Ini nancep-nancep sia.
Oke. Sok kela. Oke.
Take dua. Cakep, cantik.
Cantik. Cantik.
Atuh semua cantik.
Gitu atuh ah.
Anda ingin gigi Anda seputih dan sekuat gigi ikan paus?
Tenang semua, tenang ya, tenang. And action.
Anda ingin gigi Anda sekuat dan seputih gigi ikan paus?
Eek! Eek! Eek!
Jadi kacang. Oh iya, lupa. Aduh.
Aduh, nyaan geuningan. Aduh, amatir pisan geuningan. Aduh.
Udah selesai.
Iya, terima kasih.
Untuk apresiasinya malam ini luar biasa. Aduh.
Terima kasih, terima kasih.
Aduh, nuhun pisan. Aduh, nuhun.
Terima kasih udah ditepuk tanganin. Aduh.
Apresiasi kerjaan profesional gue kan.
Nggak blebeb-blebeb kan?
Aduh, emang kalau sahabat kudu gitu, mendukung, memuji ya.
Terserah lu deh, Kat. Yang penting.
Urusan gue sama lu.
Ya gak apa-apa sih.